PSSI memastikan segera melayangkan surat protes kepada AFF terkait pertandingan Vietnam versus Thailand pada laga Piala AFF U19.
Federasi menilai Thailand dan Vietnam diduga tidak menunjukkan usaha terbaik mereka saat skor menunjukkan skor imbang.
Dan hasil tersebut membuat Indonesia tersisih karena finish di posisi ketiga grup A.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, melihat seperti apa argumentasinya, sudah bergabung bersama kami Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan melalui sambungan Zoom.
Halo, selamat malam Pak Iwan.
Selamat malam, salam olahraga, assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Pak Iwan, kami tadi sudah mendengar argumentasi yang disampaikan di informasi sebelumnya.
Mengapa kemudian PSSI atau federasi mengirimkan surat protes?
Apakah PSSI yakin bahwa argumentasi dan bukti yang dibawa atau dilaporkan ini kuat?
Terima kasih. Jadi kita baru rapat tadi jam 11 sampai jam 4. Kita menyimpulkan kita harus melakukan protes melalui surat ke AFF.
Pertama adalah jangan sampai ini terulang kembali peristiwa yang merugikan kita.
Kita tidak melihat dari regulasi. Kalau regulasi
Sudah menjadi kesepakatan bersama.
Yang kita lihat adalah permainan yang kira-kira tidak pas dilakukan oleh Thailand dan Vietnam pada saat tadi malam ya.
Yang akhirnya membuat kita tersisih.
Kita terima kalau itu tersisih, tapi permainnya betul-betul bermain dengan maksimal mereka.
Kita aneh gitu, sekuat Thailand dan Vietnam katakanlah, kok hanya main kayak main-main gitu ya. Itu.
Kita tidak terima dan kita kecewa gitu.
Apa dia takut lawan kita nanti kalau salah satu kalah mungkin ya.
Kemungkinan itu ya.
Karena dia melihat apa peningkatan performa kita luar biasa.
Kita ingin tanyakan kepada AFF.
Kira-kira dengan permainan yang tadi malam, kebetulan saya melihat di layar iPad saya.
Setelah menang 3-1, saya yakin Indonesia tidak terkejar.
Itu aneh sekali itu permainannya.
Nanti apakah itu
Terbukti tidak, kita serahkan ke AFF.
Silakan nilai, apalagi 10 menit menjelang pertandingan selesai itu.
Masa ada tim negara yang cukup kuat begitu.
Passing ke belakang, ke depan, ke belakang, 10 menit loh.
Dan anehnya tidak dikejar oleh Thailand gitu.
Biasa kan harus ngejar kalau beliau mau memenangkan pertandingan.
Karena dia mungkin aman lah kalau 1122 bisa clear.
Nah, itu akan saya tanyakan ke AFF.
Apakah itu masuk fair play atau tidak.
Nah, itu terserah AFF menjawab apa.
Yang jelas kita ingin tanyakan.
Kalau begini kan bisa rusak sepak bola.
Nanti kita bisa main itu juga mungkin 20 menit.
Ini kan jadi tidak mendidik gitu.
Meskipun katakan itu taktik atau teknik strategi, ya betul.
Tapi ya kita melihat itu merugikan kali bagi kita dengan permainan yang tidak serius.
Dilakukan oleh Thailand dan Vietnam.
Pak Iwan, selain hasil menang.
Kita juga berharap dengan hasil kacamata di pertandingan sebelah.
Dalam hal ini adalah hasil Thailand dan juga Vietnam.
Entah kacamata ataupun skor salah satu ada yang menang.
Apakah PSSI dan juga jajaran dari pelatih Timnas U19 sudah menduga hal ini akan dilakukan?
Karena kalau saya lihat dari gestur Sintayong.
Beliau menyatakan bahwa saya tersinggung dengan apa yang disajikan di pertandingan di Stadion Madia.
Justru begini, Mbak.
Pada saat jam 4 menjelang pertandingan kita lawan Myanmar.
Ini kalau sampai terjadi mereka satu-satu, kita akan tersingkir.
Itu sudah saya punya feeling lah gitu.
Atau mungkin punya prediksi ya.
Dan saya juga tidak nyangka juga akan terjadi gitu.
Tapi feeling saya ada.
Karena mereka adalah tim musuh bebuyutan.
Sehingga mereka bergengsi.
Seperti Indonesia dengan Malaysia lah kira-kira gitu.
Makanya Shin tersinggung lah.
Dengan permainan yang disajikan oleh dua tim tersebut ya.
Yang tidak maksimal.
Setelah mereka aman.
Dengan permainan yang jelek itu yang kurang memberikan pelajaran yang bagus buat seorang klub Thailand.
Ya pastilah.
Karena nggak nyangka bakal itu terjadi.
Setelah kejadian pasti tersinggung lah Shin Tae-yong dengan permainan itu.
Banyak yang bersedih.
Jelas pemain yang mengeluarkan best effort ini menangis setelah pertandingan.
Saat para pemain dan juga jajaran pelatih tahu bahwa skornya 1-1.
Dan melihat video dari pertandingan Thailand dan Vietnam.
Pak Iwan Bule yang bisa disampaikan?
Di-share kepada kami masyarakat.
Dulu mungkin.
Saya sudah melihat di babak pertama pun masih bermain di tengah-tengah.
Meskipun kita lihat cukup serius ya.
Nah, begitu yang babak kedua atau yang kira-kira 10 menit terakhir ini saya bilang udah nggak benar.
Kemudian dalam pertandingan tersebut kan.
Supporter udah tahu juga bahwa satu-satu kita akan tersingkir.
Dengan hasil ini tentunya sedih.
Saya pun sama ya.
Memang ini aturannya tidak memakai yang sisi gol tertinggi, tidak.
Memakai aturan yang memang sudah sepakati, yaitu.
Mini turnamen tiga klub yang terakhir yaitu Indonesia, Vietnam, sama Thailand.
Itu yang mereka bisa membuka satu-satu.
Kita kalah dalam selisih gol.
Anak-anak cukup terpukul, tapi kami memberikan semangat mereka. Oke, kita harus kepala tegak, masih banyak waktu, kita ada AFC, kita Piala Dunia, harus kita betul-betul berlatih dengan maksimal.
Ya, alhamdulillah mental anak-anak kembali pulih, meskipun berangsur-angsur mereka ada yang terpukul sekali, tapi namun demikian anak siap lagi untuk melakukan latihan bersama lagi setelah mereka memberikan istirahat nanti.
Berarti yang terdekat adalah kualifikasi Piala Asia U19 ya, Pak Iwan Bule dan timnas siap untuk menampilkan penampilan terbaik, best effort.
Ya, itu yang terdekat ya. Nah, ini kan jadi pelajaran kami tadi komunikasi dengan Sekjen AFF Winston. Ini menjadi pelopor Indonesia berkaitan dengan permainan yang seperti ini. Ya.
Itu mereka katakan. Mudah-mudahan ke depan tidak ada lagi.
Dan mungkin kami sih berharap regulasi ini coba ditinjau kembali ya, jangan sampai terjadi juga pada ke tim kita dan ke tim lain juga.
Metinjau itu mungkin ada yang lebih baik dari regulasi ini.
Ini kan dibuat regulasi ini untuk menghindari permainan gajah, sepak bola gajah yang gol banyak ya. Dibuat regulasi ini, tapi ternyata ini ada celah juga gitu.
Oleh sebab itu kami tadi meminta ke Sekjen AFF ya.
Untuk bisa juga ini dievaluasi.
Namun demikian kembali regulasi kita tidak kupas, tapi ke depan mungkin yang jelas ini kami ingin kepastian dari AFF berkaitan dengan pertandingan Vietnam dengan Thailand itu ya.
Jadi sekali lagi dari kita kan apakah pantas ya kira-kira bermain demikian yang tidak ngotot, tidak ada daya juang, kemudian santai kan nggak elok lah, nggak lucu kita lihatnya. Harusnya bermain aja maksimal. Justru di situlah kelihatan bahwa bergengsinya.